Petugas Satreskrim Polres Blitar Selasa siang menyegel bangunan laboratorium Rumah Sakit Ngudi Waluyo, Blitar.
Penyegelan dilakukan karena proses pembangunan gedung bernilai 5,4 miliar ini terindikasi korupsi.
Petugas unit Tipikor Satreskrim Polres Blitar Selasa siang langsung memasang garis polisi di sekeliling bangunan instalasi laboratorium Rumah Sakit Umum Daerah Ngudi Waluyo, Wlingi, Kabupaten Blitar.
Petugas juga mengecek kondisi fisik bangunan gedung serta fasilitas di dalamnya.
Selain itu, petugas juga membawa dan menyita dokumen pembangunan laboratorium yang menghabiskan dana APBD hingga 5,4 miliar ini.
Pemeriksaan bangunan ini terkait dugaan korupsi pada pengadaan, peningkatan sarana dan prasarana rumah sakit.
Hal tersebut juga terindikasi dari molornya pengerjaan gedung di mana seharusnya selesai pada tahun 2016, namun hingga kini baru terselesaikan 60%, serta menggunakan material yang tidak sesuai RAB.
Diduga terkait dengan.
Tindak pidana korupsi dalam proyek pembangunan laboratorium di rumah sakit ini.
Kemudian saat ini masih berjalan proses pemeriksaan bangunan.
Terkait penyegelan ini, pihak Rumah Sakit Ngudi Waluyo enggan memberikan keterangan.
Sementara unit Tipikor Satreskrim Polres Blitar akan mendatangkan tim ahli untuk mengecek kondisi bangunan yang disegel.